Gue udah bikin kakek sakit.
Gue yakin lo masih marah sama gue.
Kamu ngapain ke sini, Kak?
Kamu jangan-jangan kabur dari rumah sakit ya?
ayo kita harus balik aku harus santriin kamu ke rumah sakit
sekarang ke tempat istirahat ya
Istirahat ya. Iya ya, makasih ya, Kak Kiki, Kak Dika, maaf ngerepotin. Ngerepotin.
Itu kalau kamu nggak mau istirahat ke.
Mendingan aku telepon Alan sekarang.
Untuk minta maaf karena Kak Dika udah galak sama dia.
senang banget mau makan kalau mau saja
di point pak
timernya masih nggak santai
rudra juga tadi sekarang
jeniusnya ada bro
Kakak yang cantik.
Aku terlalu semangat untuk kasih semangat ke kamu.
Kamu malah jadi sakit.
Aku harap kamu tetap semangat ya, Kak.
Aku sedih banget.
Supaya aku nggak bikin kesalahan lagi.
Aku janji gak akan ganggu kamu lagi, Kak.
Aku gak akan berada di sekitar kamu lagi.
Usah kamu pikirin.
Kamu kan tahu sendiri anak itu emang keterlaluan.
Udah, kamu istirahat dulu.
Keterlaluan apanya sih, Kak?
Dia tuh baik, Kak.
Dia selalu ada buat aku.
Kalau aku lagi sedih.
Kalau aku lagi down.
Emang kakak salah apa sama dia?
Mungkin Alam bukan penyebab utama kamu drop.
Tapi paling nggak dia harus tahu.
Kondisi kamu seperti apa.
Dan kamu emang gak boleh capek kan?
Kadang dia emang over banget di depan kamu.
Tapi dia itu sahabat aku, Kak.
Atau enggak Kak Dika nggak usah minta maaf deh sama Alan.
Kalau penyebab utama aku drop itu.
Bukan karena aku dance.
Besok kakak ikut ke sekolah kamu ya.
Jangan sedih lagi.
Gue udah bikin kakek sakit.
Lo masih marah sama gue?
Kamu ngapain ke sini, Kak?
Kamu jangan-jangan kabur dari rumah sakit ya?
Aku harus anterin kamu ke rumah sakit lagi.
Ayo, aku anterin kamu ke.
Siapa yang kabur sih, Alan?
Makanya aku udah boleh pulang kemarin.
Dan ternyata aku drop bukan karena aku jalan-jalan atau karena aku ngedance. Sel kanker tuh sebenarnya seperti itu. Kadang aktif, kadang pasif. Iya. Sorry ya.
atau karena aku nge dance
Marah sama lo.
kemarin gue marah marah sama lo
dan lo harusnya tau dong
Kayak apa.
Ya syukurlah, Kak.
Kalau kamu emang gak kenapa-napa.
Kalau kamu sampai kenapa-napa.
Aku gak bakal bisa maafin diri aku sendiri.
Mungkin aku terlalu kasar dan terlalu liar sama kamu, Kak.
Jadi aku ngerasa aku gak cocok ada di sekitar kamu.
Kamu masih inget kan?
Waktu pertama kali aku ketemu kamu di sekolah.
aku emang gak bawa pengaruh baik baiknya kamu kak
Setelah kejadian ini aku merenung.
Sebaiknya aku gak deket-deket kamu lagi.
Kita nggak usah berhubungan.
Dan setelah kejadian hari ini.
Aku baru ngerasa.
Kalau cara aku emang selama ini salah sama kamu.
Tapi aku cuma pengen kamu tahu, Kak.
Aku tuh pengen selalu support kamu.
Aku selalu pengen kasih kamu semangat.
Aku pengen nunjukin ke kamu kalau.
Kamu masih bisa ngelakuin banyak hal di hidup.

Meskipun dengan kondisi kamu yang seperti ini.
Makasih banget kamu udah jadi sahabat aku.
Dan makasih kamu selalu ada di sisi aku.
Tapi kalau emang itu keputusan.
Kamu.

seperti apa yang kamu bilang
Aku akan terus semangat kok.
seperti apa yang kamu bilang
disini barang pastinya
Nggak usah.
Gitu deh.
Ke.
Alan itu gak mau.
jadi re sensation
Duduk sama gue aja yuk.
Nggak usah deh, Angel.
Gue lebih takut ketularan penyakit sirik lo.
Saya mohon diberikan perpanjangan waktu.
Untuk pelunasan cicilan rumah saya, Pak.
Kami tidak bisa memberikan perpanjangan waktu lagi.
Sesuai saja dengan ketentuan yang berlaku.
Yaitu 3 bulan.
Menurut data di sini, Pak Jody sudah menunggak 2 bulan.
Dan punya sisa waktu satu.

Berharap Pak Jody bisa mempergunakan waktu itu dengan sebaik-baiknya.
Karena setelah itu pihak bank tidak bisa memberikan perpanjangan waktu lagi.
Baik, Pak. Saya akan berusaha keras.